Alhamdulillah, Ma. Mila nggak perlu dirawat di sini kok. Kata dokter,
Apa-apa, Nak Fadil. Lagian Bandung kan deket. Ma.
Mila ikut ke Bandung ya sama Mama. Jangan, sayang. Kamu harus tetap di Jakarta ya. Kamu harus tetap bersama Fadil. Biar bagaimanapun, dia kan calon suami kamu ya. Jaga bayi dalam kandungan kamu ya, Nak ya. Doakan Mami ya, Nak. Dia bilang aku Livi. Aku mirip sama
mama harus pindah ke jakarta
Menurut Om, selain kamu terapi, lebih baik kamu cari kegiatan di luar rumah.
Rumah, jadi kamu bisa bergaul. Daripada di rumah terus, nanti kamu stres lagi. Maksud Papa apa?
Rumah terus, Mila jadi lemas, Om. Kalau Mila kerja kan, Mila juga bisa dapat penghasilan sendiri. Jadi nggak terus-terusan jadi beban untuk di rumah ini. Bagus deh kalau nyadar. Mau kerja ya? Yang jauh ya? Ngekos saya sekalian. Mila kangen banget sama Mama. Mila. Mama, maafin Mila, Ma. Tapi Mila nggak mencuri. Mila sama sekali nggak mencuri, Ma. Mila, Mama harus pindah ke Jakarta, nak. Mama nggak bisa ninggalin kamu menderita.
Allah, mudah-mudahan sisa tabunganku bisa menghidupi aku di Jakarta.
Kalau menurut Ana, mungkin aja dia memang nggak bohong.
Iya, Ma, dia nggak bohong, tapi dia udah nggak waras.
Saya mau maafin kamu kalau kamu mau diperiksa di psikiater.
Alhamdulillah, anak saya tidak apa-apa.
Untung ada adek ini.
Kalau enggak, mobil ibu pasti sudah menabrak bayi saya.
Terima kasih ya, Nak.
Kamu betul-betul perempuan yang pemberani.
Kalau nggak gara-gara kamu, saya pasti akan ke kantor polisi.
Sama-sama kok, Bu.
Nama yang bagus sekali.
Kalau mau tambah boleh.
Gak usah malu-malu.
Bilang aja sama ibu.
Restoran ini punya ibu.
Ini juga udah cukup kok, Bu.
Apa yang ibu bisa kasih ke kamu?
Untuk membalas perbuatan kamu tadi.
Makanan sebanyak ini aja ini udah cukup banget untuk saya, Bu.
Ibu kan jadi nggak harus ke kantor polisi.
Biar ibu tidak merasa berhutang budi sama kamu.
Tadi kan kata ibu, restoran ini milik ibu.
Boleh nggak kalau saya melamar pekerjaan sebagai pelayan di restoran ini?
Dulu waktu di Bandung.
Saya pernah bekerja juga menjadi pelayan di sebuah restoran.
Tapi bekerja sebagai pelayan di sini capek, Kamila.
Kalau di rumah aja.
Malah lebih capek, Bu.
Kalau kamu mau bekerja di sini.
Besok kamu boleh masuk.
Lebih baik Ibu tes saya dulu aja.
Biar ibu bisa tahu pekerjaan saya seperti apa.

Jadi besok saya benar-benar udah bisa kerja di sini, Bu?
Kamu diterima bekerja di sini.
Alhamdulillah, Ibu, terima kasih.